Mekarnya ribuan bunga amarilis di sebuah kebun di Gunung Kidul, Yogyakarta.
Menarik perhatian sejumlah wisatawan yang datang untuk sekedar menikmati suasana berbeda di tengah kebun bunga.
Sebenarnya kebun ini awalnya tidak dibuat untuk kepentingan wisata.
Pemiliknya, Sukadi, mengatakan bunga amarilis dahulu lebih dikenal sebagai hama.
Namun Sukadi merasa bunga berwarna oranye ini perlu diselamatkan.
Ia pun mulai menanam bunga amarilis di kebun seluas 3.500 meter pada
2015. Kebun ini dulunya itu hanya dipergunakan untuk membudidayakan agar amaris itu tidak punah. Karena apa? Karena
Itu sendiri dulunya itu gulma yang tumbuh liar di ladang-ladang para petani dan mengganggu, kemudian dibasmi.
Jadi saya takut kalau kelak nanti di akhir zaman nanti bisa punah. Ada.
Sekitar 550 pohon bunga amarilis yang ditanam di kebun ini.
Ketika orang mulai berdatangan, kebun ini pun menjadi terkenal dan jadi perbincangan di media sosial.
Selama pandemi, pengelola kebun menerapkan protokol kesehatan.
Pengunjung wajib memakai masker, mengecek suhu tubuh, dan mencuci tangan. Bunganya tuh kayak seperti unik banget gitu loh, dari biji apa tunasnya itu yang seperti umbi-umbian, terus bunganya yang berwarna oranye ini tuh unik gitu. Bagus sih bunganya, cantik juga warnanya, oranye mencolok gitu, cerah. Buat foto-foto bagus. Selain bisa menikmati
Pengunjung juga bisa membeli bibit bunga. Harga tiket masuknya Rp5.000 saja. Edo Nurgantara, Gunung Kidul.